Berawal dari hobi, seorang pemuda warga desa Jatiroto, Lumajang, Jawa Timur.
Sukses mendapatkan cuan dari budidaya beragam jenis kura-kura.
Sultan Nasiroh, pria berusia 25 tahun ini kini sudah memiliki ratusan ekor kura-kura.
Sejak tahun 2020, Sultan memanfaatkan pekarangan rumahnya yang tidak terpakai untuk memelihara kura-kura.
Kini, ia pun sudah memiliki ratusan kura-kura beragam jenis seperti jenis Brazil,
Dada merah, dada putih, aligator, okadia, picta picta, serta peninsula.
Budidaya kura-kura bisa dibilang gampang-gampang susah.
Yang terpenting adalah kebersihan kandang yang harus selalu terjaga.
Untuk pakan, kura-kura biasa diberi sayuran, ikan, dan pelet.
ketika kura kura diberi sayuran kura kura bisa diberi sayuran

Satu bulan kurang lebih.
5-10.

Satu ekor kura-kura dijual mulai harga Rp100.000 hingga Rp2 juta rupiah tergantung ukuran dan jenis kura-kura.
Ia memasarkan kura-kuranya melalui media sosial dan sudah memiliki pembeli hingga keluar Pulau Jawa.